Oke. Ada informasi apa nih sekarang tentang Tahun Baru Imlek kali ini?
Iya, karena kan kalau kita bicara soal Tionghoa itu udah tidak bisa dipisahkan lagi.
Sudah mulai berakulturasi, ada banyak percampurannya dengan budaya Indonesia ya.
Salah satunya ini dari makanan. Dari makanan.
Makanan kan banyak banget yang kita suka.
Ini bahkan makanan Tionghoa ini ya atau Chinese food kita bilang itu makanan favorit di Indonesia.
Di mana-mana sekarang ada Chinese food, bahkan juga ada Chinese food sekarang ini yang halal.
Pasti, pasti. Bahkan ada banyak sekali jenis kuliner peranakan yang bisa kita jumpai sehari-hari.
Gimana? Keren banget kan bajunya?
Nah, ini adalah baju kebaya nyonya.
Atau yang lebih
Akrab di telinga kita itu adalah kebaya encim.
Dan tahukah Anda bahwa kebaya encim ini merupakan hasil perpaduan dari berbagai budaya?
Salah satunya adalah budaya Tiongkok.
Dan juga memiliki cerita sejarah yang panjang.
Hingga akhirnya terkenal di Indonesia.
Dan saat ini sudah disesuaikan dengan tren busana saat ini.
Dan juga tetap nyaman dipakai.
Kebaya encim awalnya diperkenalkan kaum peranakan Indo.
Mulanya, mereka menganggap pakaian yang dikenakan.
Tidak sesuai dengan kondisi iklim di Indonesia.
Seiring waktu berjalan, kaum Peranakan Indo mengadaptasi baju kebaya Nusantara sebagai busana istimewanya.
Hal ini turut memicu inspirasi dari kalangan Tionghoa untuk membuat kebaya encim seperti saat ini.
Bak sebuah lukisan cantik, susunan benang bordir dibentuk menjadi beragam motif.
Gambar-gambar ini dibuat sebagai penyempurna tampilan kebaya encim.
tidak hanya dikaitkan dengan kebaya encim
Hiasan, gambar tersebut juga syarat makna dan harapan dari sang pemakai busana.
Selain itu, ciri khas dari bentuk kebaya Anjem yang paling menonjol adalah kerah berbentuk V.
Kebayang sih nggak terlalu.
Kebayangnya saya melihat banyak pengaruh Eropa.
Kan banyak-banyak bunga-bunga.
Tapi bisa juga ada baya nyonya yang mengadopsi motif-motif Tionghoa.
Misalnya ada kupu-kupu, ada ikan mas misalnya.
Kecintaan Weni pada kebaya encim menggiringnya pada usaha bisnis kebaya encim secara serius.
Berkat keahliannya mengembangkan strategi pemasaran.
Kini produknya laris manis, baik dalam dan luar negeri.
Kebaya sendiri kan tadinya memang nggak ada yang pakai bordir.
Kebaya polos, kemudian pakai lace.
Kemudian lama-kelamaan muncul mesin jahit.
Baru tahun sekitar 1930-an itu baru ada mulai mesin jahit.
Nah, mesin bordir.
Nah, dari situ baru orang mulai bisa ngebordir macam-macam hal.
Kayak bikin yang lebih cantik-cantik, nggak lagi pakai tangan gitu.
Begitu pula dengan baju koko.
Pakaian warisan akulturasi Tionghoa ini memiliki nama asli Tui Kim.
Kehadiran baju tradisional pria ini.
Kaitannya dengan hubungan antara warga lokal dengan kaum peranakan pada abad ke-19.
Keharmonisan di antara keduanya membuat baju Twikin kini akrab di kalangan masyarakat Indonesia.
Termasuk warga Betawi yang sering berbaur dengan warga Tionghoa di Jakarta.
Karena Tui Kim banyak dipakai lelaki dewasa Tionghoa.
Maka penggunaan kata tuikim berubah menjadi koko.
Saat itu baju koko yang berbahan katun atau sutra kerap dipasangkan dengan celana komprang.
nah bagaimana juga bagaimana yang terjadi
Dipakai oleh orang Tionghoa.
Orang Tionghoa diadaptasi oleh Betawi.
Namun mungkin juga ada bagian orang Tionghoa yang masuk Islam Muslim.
Dunia fashion memang syarat pembaharuan dari masa ke masa.
Namun kebaya encim dan baju koko tidak pernah tergerus modernitas zaman.
Meski tergolong klasik,
Keduanya tetap fleksibel mengikuti.
Indrayani Laksmi, Jakarta.